Ya, Anda kembali bergabung bersama kami di CNN Indonesia The World Tonight.
Di mana tim Mabes Polri berhasil menangkap buronan kasus korupsi pengalihan hak tagih.
Bank Bali, Djoko Tjandra pada malam hari ini.
Ya, rencananya malam ini Djoko Tjandra dibawa dari Malaysia ke Indonesia.
Melalui Bandara Halim Perdana Kusuma, Jakarta.
Sebelumnya pengacara Joko Chandra, Anita Kolopaking,
Ditetapkan sebagai tersangka oleh Mabes Polri karena pembuatan surat jalan palsu.
Yang juga sempat menyeret salah satu pejabat dari Kepolisian Republik Indonesia.